Akan segera memasuki kawasan stadion untuk kemudian menyapa para relawan yang sudah hadir sejak pagi hari tadi.
Sudah terisi penuh hingga ke tribun atas, masing-masing relawan membawa atributnya masing-masing.
Baik itu dari atribut partai, kemudian juga dari atribut relawan, hadir untuk menyambut Baca Pres dan juga Bacawa Pres dari Koalisi Indonesia Maju.
Tadi sudah terlebih dahulu datang, Lia, Ketua Umum dari Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan sebelum Prabowo tiba.
Dan sudah sempat memberikan keterangan pers yang menyatakan jika PAN sudah bulat mendukung pasangan Prabowo Gibran untuk maju di kontestasi Pilpres 2024.
Padahal sebelumnya yang kita ketahui dari Partai Amanat Nasional ini mengusung nama Erick Thohir sebagai bakal calon wakil presiden.
Tapi saat kami konfirmasi ulang, seperti itu Lia, dinyatakan oleh Ketua Umum Partai Amanat Nasional bahwa PAN sudah bulat bersama dengan Koalisi Indonesia Maju.
Mendukung Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal calon wakil presiden pendamping Prabowo Subianto yang akan maju di Pilpres 2024 mendatang.
Artinya dari Koalisi Indonesia Maju ini memang mengklaim koalisinya.
Sudah solid dalam mengusung satu nama.
Gibran dianggap sejumlah pihak dapat mewakili pemilih ataupun pemimpin muda mendampingi Prabowo Subianto.
Kami tadi sempat berbincang dengan sejumlah relawan yang ada di Stadion Indonesia Arena ini, Lia.
Mereka mengaku antusias dengan dideklarasikannya pasangan calon ini karena merasa Prabowo dapat mewakili.
Tresnoku ra bakal ilang.
Ibarat kaya.
Kowe ojo sumelang, tresnoku ora bakal.
Semuanya silakan berdiri, kita sambut bersama. Inilah Capres.

Yang meriah menyambut Prabowo.
Prabowo dan Gibran hadir menggunakan kemeja berwarna biru muda.
Kami juga akan mengonfirmasi apa makna di balik warna biru muda.
Yang dikenakan oleh Prabowo dan juga Gibran pada hari ini.
Hari salah satu hari bersejarah di mana keduanya akan mendaftarkan diri.
Ke Komisi Pemilihan Umum sebagai bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Prabowo dan juga Gibran merupakan pasangan ketiga yang mendaftarkan diri ke KPU.
Setelah sebelumnya ada Anies dan juga Muhaimin Iskandar.
Kemudian ada juga dari Ganjar Pranowo.
Dan juga dari Mahfud MD yang sudah terlebih dahulu mendaftarkan diri ke KPU.
Ini menjadi partai ataupun koalisi ketiga yang mendaftarkan diri ke KPU di hari ketiga.
Maksud kami di hari terakhir.
Pendaftaran Komisi Pemilihan Umum dibuka.
Diketahui Komisi Pemilihan Umum sudah membuka pendaftaran baca pres.
Ataupun bakal calon wakil presiden sejak tanggal 19 Oktober lalu.
Dan ditutup pada hari ini 25 Oktober.
Di mana Prabowo Gibran akan menjadi pasangan terakhir.
Kita akan pantau suasana di sini.
Kembali ke Lia.
Baik, terima kasih Nabila Putri melaporkan dari kawasan Indonesia Arena yang luar biasa.
Sudah sangat ramai ini.
Apalagi sekarang sudah datang pasangan capres dan cawapres yang ditunggu-tunggu.
Saya masih bersama dengan mantan

Kita lihat tadi seperti Anda bilang.
Ini adalah salah satu cara kita bisa melihat bahwa begini.
Dengan begini masyarakat Indonesia, kemudian juga yang dari muda begitu.
Yang berusia muda bisa tertarik untuk peduli kepada pemilu dan juga politik Indonesia.
Lalu untuk proses yang hari ini terpentingnya adalah pendaftaran begitu Pak.
Apa menurut Anda hal yang krusial yang memang harus diperhatikan oleh pasangan calon ini?
Pada saat mendaftar, kemudian juga setelah itu sambil menunggu klarifikasi dan juga verifikasinya begitu.
Pendaftaran yang dilakukan hari ini itu harus berlangsung sempurna.
Karena ini hari terakhir.
Gitu kan. Jadi Walaupun tadi sampai malam ya Pak ya.
Ya, sampai malam.
Jadi kalau dimulainya tanggal seminggu.
Yang lalu ya.
Sampai dengan tanggal 24 kemarin itu jam kerja.
Sampai dengan jam 4 sore.
Nah, untuk hari terakhir, karena regulasi itu kan mengatakan sekian hari.
Nah, hari itu adalah mulai dari jam 00.01 sampai dengan 22.
Nah, itulah pemaknaan itulah yang kemudian menyebabkan oke, berakhir tanggal 25 hari Rabu.
Nah, maka di mana itu akhirnya di KPU harus membuka pendaftaran sampai dengan pukul 23.59 menit.
Nah, kepada bakal pasangan calon Pak Prabowo Subianto dan Gibran.
Ini seluruh dokumen harus ada.
Harus dinyatakan lengkap.
Karena kalau nggak lengkap nggak bisa daftar dia.
Jadi harus dinyatakan lengkap.
Dan saya yakin pasangan pasti sudah.
Menghitung itu ya.
Pasangan calon pertama dan kedua serta yang ketiga ini.
Ketika daftar pasti juga mereka tidak mau.
Publik mengatakan mereka nggak siap.
Jadi dugaan saya juga nanti akan lengkap.
Kemudian KPU akan melakukan verifikasi atas kebenaran dan keabsahan dokumen yang dikirim tadi.
Jadi untuk tahap pertama hanya akan dicek lengkap atau tidak.
Nah, setelah itu dinyatakan memenuhi syarat mendaftar.
Nah, setelah itu diverifikasi kebenarannya.
Apakah dokumen ini memang benar?
Apakah dokumen ini jangan-jangan ada yang Oke, terima kasih banyak untuk The Garudas dan juga.